Jangan macam-macam kalian ya.
Pakai nggak mau disuntik segala.
Apa yang dulu pernah terjadi.
Ketika kalian nggak mau disuntik.
Mau disunat.
Gak mau disunat.
Aing ditembak Belanda.
Duh, Pak Srikiti.
Tinggal buka doang.
Kunci gerbangnya hilang. Tadi saya kantong.
Ya udah gini deh.
Saya akan tanyakan sama Ustazah Nurul ya.
Soalnya yang punya kunci cadangan itu.
Oh begitu ya?
baik ustaz baik baik
Itu kunci gerbang.
Ada yang tahu di mana taruhnya?
Kan yang pegang cadangannya.
Aduh, gimana ya Ustadz?
Saya juga lupa.
Naruh kunci cadangannya di mana?
Ya udah kalau begitu.
Terpaksa nih Ustazah, Pak Srikiti.
Kita tunda aja dulu ya.
Sampai kuncinya ketemu.
Atau kita bikin kunci yang baru.
Kita undur mungkin.
1 sampai 2 bulan ke depan ya.
Mending kita undur aja.
1 atau 2 bulan ke depan.
Kayaknya hari ini tuh gak bagus ya.
2 bulan lagi lebih baik deh kayaknya.
Cerdas kan?
Kalau nggak ada kunci gerbangnya pasti nggak bisa masuk lah.
Jadi kita nggak jadi disuntik, ya nggak?
Jangan macam-macam kalian ya.
Pakai nggak mau disuntik segala.
Apa yang dulu pernah terjadi.
Ketika kalian nggak mau disuntik.
Aing ditembak batu.
Fahimna. Kalau gitu sekarang tidur.
Ustadz keluar, saya tidur.
Kok jadi tidur di kamar kamu gimana sih?
siapa yang nyuruh ustadz tidur di sini
kamu yang nyuruh ustadz tidur di situ ya
Lain kali nggak boleh gitu ya.
Jangan maksa-maksa, orang suruh tidur di kamar kamu.
Jangan lupa baca doa. Assalamualaikum.
Sejak kapan aku nyuruh Ustadz tidur?
Afwan, besok kita bakalan suntik kan?
Aku sih dengernya juga gitu ya.
Iya, aku pun kayak gitu sih.
Beneran besok suntik.
Namanya juga disuntik.
Kayak digigit semut lah.
Jadi ngapain kau takut?
Setelah itu sudah selesai.
Tahu gitu doang takut.
Daripada kalian so jagoannya.
Lagian juga nanti kalau misalnya udah nyampe.
Enak aja dia itu ya.
Bisik-bisik tetangga.
Aduh, sorry lah ya, gengs.
Kalau kita sih nggak suntik.
Jadi kalau kalian mau suntik ya suntik aja.
Karena kita itu sudah punya rencana.
Rencana yang.
Sudah ya, gengs.
Waalaikumsalam. Bye.
Kalau mereka begitu, kayaknya mereka itu mau membuat ulah.
Jadi kalian perhatikan ya.
Aku juga heran deh sama Amalia.
Disuntik aja pakai takut segala.
Afwan, kalau Ayu sih setuju.
Kan ada di hadis.
Afwan, gini nih hadisnya.
Para sahabat bertanya.
Bolehkah kami berobat?
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun menjawab.
Sesungguhnya Allah tidak menurunkan penyakit.
Kecuali ada pula obatnya.
Apa tuh? Apa?
Hadis riwayat Bukhari dan Muslim.
Kau itu sangat pintar.
Ayu gitu loh.
Iya sih, memang pintar.
Kok dipecahin sih?
Ini cemburu ya, cemburu.
Ngapain sih berdua-duaan?
Lagi pada ngelamang lamun begitu.
Saya tuh cuma nemenin Pakde aja lagi ngelamun.
Waduh, lempar batu sembunyi tangan.
Daripada ngelamun mulu yang kagak karuanan ntar.
Mendingan dengerin puisi Sitai.
Ulala, itu puisi dari Mr. Sergei buat Ustazah Nuyuy ya?
Pasti puisinya.
Bukan buat Ustadz Ridwan kan?
Banget kalau gitu. Ternyata bukan puisinya Mr. Sergei, buat Ustazah Nuyuy.
Sama.
Pakde, aku happy.
Nah.
Bye.

bocah ngapasih ya
Itu ngapa sih, Pak?
Ada. Ilah.
Udah.
Ah, ah, ah, ah.
Botol pecah di.
Rumah Rohaya.
Bocah ngapa ya?
bocah ngapasih ya
bocah ngapasih ya
bocah ngapasih ya
bocah ngapasih ya
bocah ngapasih ya
bocah ngapasih ya
bocah ngapasih ya
bocah ngapasih ya
bocah ngapasih ya
bocah ngapasih ya
bocah ngapasih ya
bocah ngapasih ya
bocah ngapasih ya